Karena aku sudah menyakiti orang yang sangat aku sayangi.
Nyebelin banget sih drama itu.
Ya untung aja tuh.
Miss Drama masih punya.
Itu mamanya Boy itu benar-benar keterlaluan.
Dia nggak sadar apa?
Baru aja kemarin dia minta maaf sama Mas.
Eh, sekarang malah bikin masalah.
Maksudnya tuh apa?
Maunya dia tuh apa?
Apa urusan dia lagi?
Tante Marisa itu gak tahu.
Kalau Mas ini adalah papinya Reva.
Dia itu kan baik baikin mas.
Karena ada maunya.
Mas lihat sendiri kan?
Dia marahnya kayak apa?
Dia gak lihat situasi dan kondisi.
Nggak tahu tempat.
Ya kan, Mas?
Dia marah-marah kayak begitu.
Aku itu ngebohongin dia, Mas.
Cuma karena itu doang.
Aku ngebohongin dia, ternyata aku udah punya suami.
Masalahnya nggak penting juga.
Mas tetap aja masih kesel sama dia.
Mas nggak terima sikap dia sama kamu.
Mas nggak terima itu sebagai suami.

Kalau begini caranya.
Mas tidak akan pernah mau ketemu lagi sama mamanya Boy.
Untuk membahas masalah Boy dengan Reva.
Maka dari itu, Mas.
Kalau Mas diajak ketemuan.
Mas gak usah mau aja.
Karena mamanya Boy itu pura-pura baik.
Dan kalau marah kayak begitu.
Udah deh, Mas.
Mas juga gak usah terbujuk oleh rayuannya Reva.
Untuk ketemu sama mamanya Boy.
Atau keluarganya Boy lagi.
Bagaimana dengan kamu?
Profesi kamu sebagai bintang iklan di perusahaan dia.
Aku jauh lebih bangga menjadi istrinya Mas.
Daripada aku pura-pura single.
Hanya mendapatkan sebuah iklan.
Gak penting, Mas.
Terima kasih, sayang.
Lagian kalau nggak salah kita pernah bayar kok 5 miliar kan?
Mas ingat banget waktu itu kamu keluarin dari dana yang tak terduga.
Karena masalah ini.
Nanti akan berimbas.
Bentar deh, kayaknya.
Kayaknya aku gak ngerti deh.
Aku nggak boleh tahu masalahnya apa.
Tapi kamu bilang masalah ini.
Bakal berimbas ke hubungan kita.

Sebenarnya ada apa sih?
Kok kamu malah diem?
Cepat atau lambat nanti kamu bakal tahu sendiri apa masalahnya.
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterima.
Kamu mutusin aku gitu?
Ini bener-bener aneh ya.
Gak ada angin, gak ada hujan.
Kamu mutusin aku.
Kamu masih panggil aku sayang.
Sayang kamu itu palsu, Mon.
Cinta kamu itu palsu.
Benci sama kamu.
Turun, Neng, turun, turun, turun. Kita makan dulu, Neng. Neng kan belum makan.
Makan dari sekolahan langsung.
Jangan atuh Neng, Neng harus makan ya. Neng harus suka makan biar Neng sehat.
Tapi percuma, Abah. Mau makan di tempat mewah apa pun yang lagi males makan. Pulang aja yuk, yuk.
Wah, ini semua gara-gara si Kemot ya mah. Awas ya kalau ketemu.
Ayo tuh Abah pulang nih, yuk.
Enggak, Neng. Abah pokoknya nggak mau pulang sebelum Neng makan.
Ya, mau Neng bujuk kayak gimana juga Abah pokoknya nggak mau pulang sebelum Neng makan.
Ya udah tuh, makanannya dibungkus aja, makannya di rumah.
Alhamdulillah, gitu atuh Neng Geulis. Ya udah, tong ke mana-mana ya, tunggu di sini.
Assalamualaikum. Minta menunya ya. Oke.
Saya tidak mau makan di sini, jangan fitnah dulu ya. Saya mau delivery. Tak pesan yang ini aja nih, Teh.
5 ya. Oke, ya. Tidak pakai lama. Oke, ya.
Oh iya. Berapa semuanya, Pak? 250.
Rupiah kan, bukan dolar.
Makasih, Pak.
Makanan udah jadi.
Itu kan motornya Mondi. Jangan-jangan Mondi ada di sini lagi.
Maafin aku, Rai. Aku sayang banget sama kamu. Tapi sekarang aku harus nyakitin kamu juga.
Ya Allah, maafkan aku ya Allah, karena aku sudah menyakiti orang yang sangat aku sayangi.
Nyebelin banget sih drama itu.
Ya untung aja tuh Miss Drama masih punya malu.
Dia ngajak pergi tuh suaminya aki-aki.
Heboh tuh tadi parkiran.
Gila, tarik napas dulu deh.
Ini mana sih papa?
Apa sih lama-lama?
Mendingan diteleponin aja deh.
Gak usah pakai gini-ginian deh, langsung aja.
Papa lama banget sih, Papa tuh di mana?
Aduh mah, ini macet banget. Jalanannya gila-gilaan macetnya.
Yaudah gini aja deh, Papa putar balik aja ya. Nggak usah ke situ, Mama aja sendirian sana.
Papa balik kantor aja. Banyak kerjaan soalnya juga.
Papa muter balik maksudnya ke kantor papa?
Ih, Papa, tuh kan kelakuannya deh kayak gitu.
Coba kalau papa tadi ngomong dari tadi kan mama udah masuk duluan.
Ini papa nih gak cocok, mama tuh sampai kisut tau di mobil nungguin papa.
Ya maaf, Ma, Papa kan nggak tahu kalau macet begini.
Eh, tapi.
Pa, bentar deh, Pa. Mama tuh lagi kesel banget tau gak, Pa?
Papa tahu nggak apa yang terjadi?
Barusan ini, barusan aja mama itu ketemu sama Adriana.
Ternyata, Pak, yang Adriana kenalin ke kita pada waktu itu, Pak.
Ternyata, Pa, itu tuh bukan papinya.
Ternyata itu mah suaminya, Pa. Suaminya drama queen itu.
Gila ya, nyebelin banget ya, Pa.
Pembohong banget kan, Pa? Mama kan kesel banget.
Terus ribut deh mama sama dia tuh di parkiran tadi.
Wah, heboh, terjadi pertarungan, Pak. Beneran deh.
Untung aja sih dia bawa cepet cepet tuh suaminya pergi.
Berarti mama udah tahu dong kalau laki-laki itu.